Hampir 1.000 supporter Persebaya ini mendatangi Jakarta.
Untuk menyuarakan permintaan mereka di Kongres Luar Biasa PSSI.
Agar Persebaya tetap bisa bermain di berbagai ajang PSSI.
Ya, aksi para bonek ini merupakan imbas dari perpecahan klub sepak bola asal Surabaya.
Yakni Persebaya 1927 dan juga Surabaya United.
Sejak Selasa pagi buta tadi.
Pasukan polisi mengawal ketat para bonek.
Yang memilih Stadion Tugu, Jakarta Utara.
Sebagai tempat persinggahan mereka di Jakarta.
Kehadiran para bonek dari seluruh Indonesia di Stadion Tugu ini.
Untuk menuntut hak klub kesayangan mereka.
Persebaya ikut kembali dalam berbagai ajang PSSI di tahun 2017 mendatang.
Mereka berharap pesepak bolaan Surabaya damai dan bersatu kembali.
Mereka juga akan mengawasi jalannya konferensi luar biasa PSSI.
Yang akan berlangsung pada tanggal 3 hingga 5 Agustus mendatang.
Kita berangkat dari Surabaya.
Semua bonek-bonek yang ada di Indonesia.
Kita datang di sini dengan damai.
Dan ingin PSSI tahu bahwa Persebaya 1927 itu yang asli.
Bukan Surabaya United.